Kembali di CNN Indonesia Newsroom, Presiden Joko Widodo meresmikan Jalan Tol Jakarta Outer Ring Road 2.
Ruas Kunciran Serpong di gerbang tol Parigi, Tangerang Selatan, Banten.
Setelah diresmikan, ruas tol segera dapat digunakan sehingga siap untuk menyambut Natal dan Tahun Baru.
Dalam peresmian, Presiden didampingi sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju dan Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko.
Ruas tol yang baru diresmikan hari ini sebenarnya sudah dilakukan proses lelang pada tahun 2006 hingga 2007.
Namun pembangunannya sempat terhenti karena terkendala pembebasan lahan.
Merupakan satu dari enam tol yang kini diresmikan Presiden Joko Widodo.
Lima tol lainnya yaitu Tol Tangerang Merak sepanjang 72,4 km.
Tol Cikopo Palimanan sepanjang 116,8 km.
Tol Semarang Solo sepanjang 72,6 km.
Jombang Mojokerto sepanjang 40,5 km.
Dan Tol Surabaya Mojokerto sepanjang 36,3 km.
Dan kita langsung menuju ke ruas jalan tol Kunciran Serpong.
Sudah ada Raff Raff Kahfi di sana.
Raff Raff, selamat sore. Apakah peresmian ruas tol ini sudah selesai dilakukan?
Dan ruas tol ini apakah sudah bisa langsung digunakan oleh para pengguna jalan?
Atau masih tahapan uji coba?
Ya, selamat sore Aldi.
Betul sekali bahwa sesuai informasi yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo pada pukul 4 sore tadi.
Ketika meresmikan jalan tol Jakarta Outer Ring Road kedua ruas Kunciran Serpong.
Di gerbang tol Parigi, Kota Tangerang Selatan di Banten ini.
Presiden mengatakan bahwa setelah diresmikan pada hari ini,
Maka ruas tol ini nantinya dapat langsung digunakan.
Dalam event atau pada saat Natal dan juga Tahun Baru tahun 2000.
Dan selain dapat langsung dioperasikan.
Menurut Presiden sendiri sebenarnya ada tiga manfaat.
Di mana ke ruas tol ini nantinya akan memberikan selain efek ekonomi bagi Banten.
Dan juga akan meningkatkan peningkatan dari.
Penyediaan lapangan kerja.
Yang pertama yang tadi diutarakan oleh Presiden Joko Widodo adalah
Yang akan memperlancar konektivitas Banten dan juga Jakarta.
Di mana Presiden Joko Widodo sebelumnya menerima banyak sekali laporan.
Bahwa adanya kemacetan saat dari dan juga menuju ke Jakarta dari Provinsi Banten.
Dan yang kedua ini juga nanti akan terintegrasi sehingga biaya logistik.
Dan juga perputaran barang dan juga ekonomi.
Nanti juga akan semakin mempersempit biaya logistik.
Karena nantinya tidak akan dihabiskan di jalan.
Dan juga berkaitan dengan meningkatnya harga bahan bakar minyak.
Dan yang ketiga nantinya ini adalah akan menggerakkan perekonomian Banten.
Dan diharapkan juga bisa menciptakan lapangan pekerjaan.
Yang ada di antara dua provinsi ini, di Banten dan juga di Provinsi DKI Jakarta.
Raff Raff, berapa biaya untuk masuk?
Melintasi pintu tol yang baru saja diresmikan oleh Presiden Jokowi ini?
Ya, saat kami tadi melewati gerbang tol Parigi ini,
Memang sistemnya belum terlihat dan belum diinformasikan.
Berapa biaya yang akan dikenakan kepada pemakai jalan tol ruas dari Kunciran dan juga Serpong ini.
Informasi mengenai biaya.
Biaya yang akan dikeluarkan nantinya akan diinformasikan kembali secara lebih lanjut.
Oleh pihak Jasa Marga dan juga pihak pengelola jalan tol sendiri.
Terkait berapa biaya yang nantinya akan dibebankan kepada pengguna jalan tol.
Memang walaupun Presiden Joko Widodo tadi juga mengatakan akan bisa langsung digunakan.
Namun sampai sejauh ini belum ada informasi apakah digunakannya setelah nantinya.
ataukah masih menunggu beberapa waktu lagi untuk dioperasikan kembali ruas tol kunciran
Masih menunggu beberapa waktu lagi untuk dioperasikan kembali.

baik raff raff artinya berdasarkan keterangan dari presiden jokowi
Memang menjelang Natal dan Tahun Baru 2020 nanti ruas tol ini bisa menunjang begitu ya.
Untuk mengantisipasi padatnya kendaraan di fase atau masa libur Natal dan juga Tahun Baru.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi melaporkan dari Tangerang Selatan, Banten.